Dan yang keenam, Angki Yudhistia, umur juga masih muda, 32 tahun.
Angki adalah anak muda penyandang disabilitas yang aktif bergerak di sosiopreneur.
Melalui Disable Enterprise yang didirikannya.
Aktif sebagai anggota Asia Pacific Federation Hard of Hearing and Deafness Person.
Saya juga minta nanti Angki untuk menjadi jurubicara Presiden di bidang sosial.
Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan.
Angki, karena pakai jilbab Angki.
The one and only woman with disability, perempuan berkebutuhan khusus di tengah-tengah.
Diberikan kesempatan terbaik oleh Bapak Presiden.
Berdiri di sini menyuarakan 21 juta jiwa disabilitas di seluruh Indonesia.
Dan turut bangga saya berdiri di sini mewakili sebagai Thisabel Enterprise.
Yang saya bangun 8 tahun.
Di mana sudah waktunya disabilitas bukan kelompok minoritas.
Tapi kita dianggap setara.
Membentuk lingkungan inklusi dengan melalui staf khusus presiden.
Mudah-mudahan saya bisa bekerja lebih baik ya Pak ya.
Dan dibantu dengan teman-teman yang hebat di sini.
Dan bantuan teman-teman wartawan dan masyarakat Indonesia.
Menjadikan Indonesia lebih ramah.